Seorang pemuda menangis saat dirinya terjaring razia kendaraan bermotor.
Yang digelar Satlantas Polres Mojokerto Kota di Jalan Brawijaya Minggu malam.
Ia memohon agar tidak ditilang dan motornya tidak diamankan.
Karena takut dimarahi orang tuanya jika tidak membawa motornya pulang ke rumah.
Dalam razia kali ini juga diwarnai aksi dari sejumlah pemotor.
Berbalik arah saat menghindari razia.
Bahkan ada pemotor yang nekat kabur dengan menerobos razia hingga nyaris menabrak petugas.
Dalam razia kendaraan kali ini, 70 motor tak sesuai standar.
Disangsi tilang dan diamankan pihak kepolisian.